Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana melakukan pertemuan dengan korban persekusi Vierra Lovita.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berjanji menindaklanjuti bantuan untuk korban persekusi asal Solok tersebut.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana melakukan pertemuan dengan korban persekusi Vierra Lovita.
PLT Gubernur DKI Djarot Saiful Hidayat mengusulkan pengajuan kerja Fiera yang sebelumnya bekerja sebagai dokter di Solok untuk dipindah tugaskan ke Jakarta.
Elvira nanti kita akan undang ke sini kalau memang lebih nyaman tinggal di bekerja di Jakarta ya, melimpah aja ke kita, tidak apa-apa, kita tampung dulu, kita bisa tugaskan di puskesmas ya.
Kami sudah bicarakan dengan BKD ya, dan pada prinsipnya tetap bisa kita proses ya, sesuai dengan prosedur tentunya, permintaannya bersangkutan dan sebagainya. Itu yang pertama.
Sebelumnya dalam wawancara dengan CNN Indonesia Newsroom,
Pada 3 Juni 2017, Fiera yang berprofesi sebagai dokter menyatakan belum mengundurkan diri dari Rumah Sakit Umum Daerah Solok.
Meski sang suami bekerja di Jakarta, Fiera juga belum mau berkomentar terkait pemindahannya ke ibu kota.
Yang pasti, Viera menyatakan tidak akan kembali ke Solok.
Ini berarti asumsinya Dokter Fiera dan keluarga akan kembali lagi ke Solok seperti itu apabila nanti masa cuti berakhir, anak harus kembali sekolah atau seperti apa ini?
Untuk saat sekarang saya belum berani komentar ya.
Tapi menurut saya sudah nggak mungkin lagi tinggal di sana gitu. Karena nama saya sudah jelek banget ya, pencemaran nama baik gitu. Dan yang lebih pasti pembunuhan karakter gitu.
Saya udah dicap dengan kata-kata yang tidak itu, dan dukungan dari pemerintah daerah nggak ada sama sekali gitu.
Fiera mengaku ia masih mendapat banyak ancaman serta intimidasi dari berbagai pihak.
Kini, Viera berada di rumah aman.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.